Yang tergoda. Tapi tuh tadi waktu bareng sama aku, dia bilang tuh dia capek, pengen istirahat. Giliran sama Lisa sama temennya, ya semangat lagi deh tuh. Udah deh, Ran, lu tenang aja. Nanti tinggal lu tanyain deh.
Zaman sekarang ini tuh bisa sidik jari identifikasi. Nah, kecanggihannya itu. Nah, laptop punya gue ini udah gue modifikasi. Selain bisa identifikasi.
Sidik jari, bisa juga untuk pendeteksi kebohongan. Hebat kan? Hebat nggak? Iya, hebat, Steve. Ya udah, nanti kalau misalnya aku perlu, aku pinjam ya. Boleh, boleh, boleh. Lihat kan, kuenya laris manis. Ternyata jualan kue itu
kenapa elva menyimpan kaos kaki bayi perempuan
kenapa dia nyimpen kaos kaki di sini
Ini juga bukan kaos kaki baru.
Udah kotor banget.
Pasti kos kaki ini juga udah lama banget.
Sejak ada Candy, Elva juga jadi aneh.
Kayak nemu sesuatu yang hilang.
Terus ketemu lagi.
Kayak nggak mau dilepasin.
Sejak ketemu Candy, Elva benar-benar jadi aneh.
Kayak sayang sama anak perempuan sendiri.
Tambah lagi ada kaos kaki ini.
Dengar-dengar sebelum menikah dengan kamu dulu,
Jangan-jangan gosip yang selama ini beredar itu benar.
Elva pernah punya anak perempuan.
Ngapain Mama simpen-simpen alamat panti asuhan Candy?
Tante Elva begitu baik.
Kalau aku jadi Terry.
Aku pasti bakal bersyukur punya mama kayak dia.
Meskipun cuma mama tiri.
Hubungan Terry sama Tante Elva ini.
Aku harus suruh Terry baikan lagi sama Tante Elva.
Supaya Tante Elva nggak sedih lagi.
Oh, Siska itu ya kemarin temen Lisa itu ya?
Ada apa, Sis?
Ya udah jam 1.
Mau tunjukin tuh tiket biar dia itu nggak kabur-kaburan, oke? Emangnya lo yakin kalau si Aldi itu mau? Yakin, yakin.
100%, oke? Tapi ingat, lo jangan pernah.
Lis? Oh iya, kalau misalnya dia tahu gue ada di sini, dia malah malu-malu lagi sama lo, ya kan? Ah, ya udah, sekarang mendingan gue pergi dulu ya. Dadah.
Aku sendirian aja kok.
Di, sorry ya mendadak gini.
Tahu-tahu pas aku udah nyampe mall, aku ngeliat poster film.
Bagus banget, Di.
Gak apa-apa kan, Di? Kita jadinya nonton.
Sis, aku mau ke toilet dulu ya sebentar.
Jangan lama-lama ya.
Ini waktu yang tepat.
Pas banget, Siska lagi megang-megang tangannya Aldi.
Atau aku ikut kamu deh.
Eh, jangan, jangan.
Mendingan duduk di sini aja, tenang aja.
Aku bentar kok, bentar.
Oh, kok buram sih? Ih, apa sih ini?
hah apa sih ini
Hei, lo tuh punya mata.
Sorry banget ya.
Gue gak sengaja kok.
dan gue gak ada maksud penyelenggaraan lo
Lain kali kalau jalan tuh hati-hati.
Tapi sebenarnya sih gue gak bakal nyesel.
Jarang banget lagi bisa nggak sengaja nabrak cewek secantik lo.
Lagian kalau gue lihat juga pasti gue tabrak.
Jelas banget sih lo.
Nona Lisa dong berarti.
Kau sungguh mempesona.
Nah, lagu itu tuh ya.
Cocok banget buat lo.
Mata lo tuh di mana sih?